Bangunan minimarket di Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan.
Ambruk pada Senin sore menjelang waktu buka puasa.
Bangunan tiga lantai tersebut luluh lantak tanpa tersisa.
Sebanyak 6 karyawan dan sejumlah orang yang sedang berbelanja terjebak dalam reruntuhan.
Petugas kepolisian, Basarnas, dan relawan berupaya mengevakuasi korban yang terjebak dalam reruntuhan.
Sejumlah alat berat juga didatangkan untuk mengangkat puing-puing reruntuhan.
Petugas menemukan 3 orang meninggal dunia dan 8 orang selamat.
Sementara perkiraan jumlah adalah 16 orang.
Dan yang berhasil kita evakuasi ada 11 orang.
Dan 3 orang itu dinyatakan sudah meninggal dunia.
Dan 8 orang itu dinyatakan selamat dan luka-luka ringan.
Berdasarkan info dari manajer Alfamart yang ada di lapangan bahwa.
Sebenarnya bangunan ini tidak menunjukkan tanda-tanda akan runtuh.
Namun tiba-tiba runtuh.
Menurut manajer Alfamart Gambut,
Sutarno Suwandi.
Saat kejadian ada 6 orang karyawan yang sedang bekerja.
Sementara pengunjung yang datang berbelanja sekitar 10 orang.
Terus yang tiga.
6 itu semua total karyawan kita. Ya. Yang
Yang tiga itu sudah dievakuasi ke rumah sakit.
Yang tiga itu belum ketemu, masih ada di dalam.
Dan informasinya juga dari teman di area tadi.
Ada sekitar konsumen itu ada 6 sampai 9 orang di dalam.
Sejumlah keluarga korban masih menunggu di sekitar lokasi reruntuhan.
Sejak tersiarnya kabar runtuhnya minimarket.
Keluarga korban terus berdatangan.
Namun karena proses evakuasi masih berlangsung.
Pihak keluarga akhirnya ditampung di posko pengaduan Tagana, Kalimantan Selatan.
Kejadiannya dari anak.
Anak yang ini adiknya ini.
Jadi habis itu tuh, habis ditelepon tuh.
Kaget aja habis telepon.
lalu dia ke sini
Nah, langsung berangkat ya ke sini.
Hingga Selasa dini hari.
Petugas menggunakan alat berat masih mencari korban di sejumlah titik reruntuhan.
Korban yang ditemukan.
Itu rata-rata sudah selamat dan di masing-masing di rumah sakit.
Rumah Sakit Agung, kemudian Rumah Sakit Bhayangkara.
Ya, sebagian juga ada yang di Rumah Sakit Ulin.
Kemudian yang belum ditemukan ini sedang dilakukan evakuasi.
Hingga kini belum diketahui pasti penyebab ambruknya bangunan minimarket ini.
Sementara untuk mengevakuasi para korban,
Ratusan personel TNI, Polri, Basarnas, Tagana, dan Potensi SAR.
Dikerahkan ke lokasi kejadian.
Tim Liputan CNN Indonesia.